Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Uno terus mengampanyekan program Indonesia Spice Up the World.
Agar restoran Indonesia yang berada di luar negeri bisa meningkatkan daya saing dan juga kualitasnya.
Tiga alasan keberhasilan ekspansi kuliner Indonesia di Uni Emirat Arab didukung investor potensial.
Hubungan baik kedua negara dan juga potensi pasar kuliner halal di Uni Emirat Arab.
Kuliner halal banyak dicari mayoritas penduduk, wisatawan muslim, hingga diaspora Indonesia yang tinggal di Uni Emirat Arab.
Menparekraf Sandiaga Uno juga memberi pelatihan untuk para pelaku usaha restoran Indonesia.
Untuk mengembangkan bisnis kuliner mereka di Uni Emirat Arab.
Tepat dalam memberikan pelatihan, tapi juga dalam memfasilitasi pemasaran.
Dan juga dalam mendorong.
Akses permodalan, karena ada peran BSI, ada juga peran media sosial.
Dan juga ada peran dari konsultan yang sudah biasa menangani branding dan juga pengelolaan restoran.
Kita berharap dari para peserta ini, ada sekitar 40 orang, mereka bisa merasakan manfaatnya.
Dan kita melihat usahanya semakin meningkat dan kita harapkan ini menjadi promosi.
Dari pariwisata dan ekonomi kreatif Indonesia.